Seorang karyawati bank swasta di Cilacap ditangkap polisi setelah membobol polis asuransi nasabahnya hingga 750 juta rupiah.
Pelaku memalsukan dokumen nasabahnya untuk menarik polis.
Setelah ditangkap Satreskrim Polres Cilacap Senin kemarin,
Seorang karyawati sebuah bank swasta, KBY, langsung digelandang ke Mapolres Cilacap Selasa sore.
Ia diringkus polisi setelah terbukti membobol polis asuransi nasabahnya sebesar 750 juta rupiah.
Kasus ini terungkap setelah seorang nasabah tidak bisa mengambil polis asuransi jiwanya.
Perusahaan asuransi menyatakan jika polis asuransi tersebut telah dicairkan oleh KBY.
Pelaku memalsukan dokumen korban serta membuat surat kuasa palsu.
Saat korban meminta pelaku untuk mengembalikan uang polis asuransinya.
Ternyata uang itu telah dibelikan mobil dan habis untuk memenuhi kebutuhan hidupnya.
Korban yang merasa tertipu ini kemudian melaporkan kasusnya ke Polres Cilacap.
Dari tangan pelaku, polisi berhasil menyita satu unit mobil, beberapa dokumen palsu, serta buku rekening.
Dengan membuat polis baru yang dimiliki oleh pelapor.
Sehingga pelapor karena tidak melakukan pengajuan kembali.
Pada suatu ketika dihubungi oleh pihak bank bahwasanya dokumen yang bersangkutan.
Diajukan oleh pelaku untuk mengambil uang sebesar 750 juta.
Kemudian setelah itu baru.
Pelapor mengadukan ke pihak Polres Cilacap untuk dilakukan proses penyidikan.
Dari pelaku kita amankan satu buah mobil roda 4.
Hasil daripada tindak pidana, kemudian beberapa rekening koran dan dokumen-dokumen.
Yang digunakan pelaku untuk memasukkan data.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, pelaku dijerat dengan pasal perasuransian.
Dengan pemalsuan surat serta pencucian uang dengan ancaman hukuman di atas 5 tahun penjara.
Imam Ambarwoto, Cilacap, Jawa Tengah.